Saat ini ia masih menunggu informasi dari Kemenag tentang waktu pemberangkatan haji dan nomor kelompok terbang atau kloter.
Bung Ridwan mulai dikenal gitu sebagai.
Saya akan kembalikan ke Kementerian Perhubungan.